Korea Selatan telah menetapkan status level kewaspadaan terkait COVID-19 ke level tertinggi atau red alert.
Dan statusnya ini menjadi merah ya.
Dan untuk mengetahui kondisi terkini di sana, kita sudah terhubung melalui sambungan Skype.
Dengan mahasiswa Seoul National University, yaitu Alvin Kobulsyah.
Selamat malam waktu Indonesia, Alvin.
Selamat malam, Evri.
Ya Alvin, seperti yang kita tahu memang status merah atau red alert ini kan merupakan status tertinggi ya.
Yang menjadi pedoman pemerintah Korea Selatan kemudian untuk menangani krisis yang ada.
Nah, sejauh ini bagaimana kondisi terkini di sana dan apa saja perbedaan yang Anda rasakan?
Jika dibandingkan saat sebelumnya, sebelum adanya penetapan status red alert ini oleh pemerintah?
Kebetulan saya baru kembali ke Seoul persis hari kemarin, hari Minggu tanggal 23 Februari 2020.
Penanganan di bandara juga tidak jauh berbeda dengan kedatangan saya sebelumnya.
Hanya ada kamera pemantau suhu tubuh, tapi itu pun pendekatannya pun biasa saja sebenarnya.
Suasana di bandara juga normal.
Transportasi dari bandara ke beberapa wilayah di kota Seoul juga terbilang biasa saja.
Itu suasana di bandara.
Lalu untuk daerah tempat saya tinggal di kawasan Seoul National University, di asrama kampus tempat saya tinggal,
Situasi juga sebenarnya tidak jauh berbeda dengan dulu sebelum saya sempat kembali ke Indonesia pada Solar New Year.
Tapi memang saat itu juga orang-orang juga sudah mulai pakai masker.
Kemarin juga di bandara orang-orang juga.
Hampir mayoritas sudah pakai masker, tapi apakah ada yang tidak pakai masker?
Tetap ada juga warga Seoul maupun pendatang yang tidak pakai masker juga ada.
Sejauh ini itu yang terlihat.
Selain itu juga mungkin suasana di pasar juga sebenarnya berjalan seperti biasanya.
Saya sempat ke pasar. Mungkin perbedaannya saat saya sempat berbelanja di supermarket setempat.
Orang-orang berbelanja dalam jumlah yang lebih banyak daripada biasanya.
Tentu ini tidak bisa diambil sebagai satu kesimpulan umum.
Karena sampelnya terlalu kecil.
Tapi orang-orang cenderung untuk menyetok barang.
Untuk mengurangi rumah kaca.
Daring.
Baik, Alvin, kalau untuk situasi terkini.
Seperti yang tadi Anda sebutkan, memang banyak kemudian pihak-pihak yang menuju ke pusat perbelanjaan.
Untuk kemudian membeli kebutuhan pokok mereka.
Tapi apakah kemudian terjadi kelangkaan di beberapa bahan pokok?
Atau seperti apa, Alvin, kondisinya di sana?
Sejauh ini untuk barang kebutuhan pokok sehari-hari.
Dari pengalaman saya pribadi tentu dengan sampel yang sangat kecil.
Saya tinggal di daerah Gwanak-gu, tempat kampus saya berada.
Sebenarnya kelangkaan tidak terjadi untuk banyak barang pokok.
Paling yang terjadi kelangkaan utamanya itu masker memang.
Harga masker di sini selain langka, harganya juga meroket bagi yang ada.
Pengalaman saya dan keluarga, harganya bisa naik hingga 3-5 kali lipat.
Satu packnya bisa kurang lebih harganya 50.000 won untuk 10 isi.
Berarti satu lembar maskernya itu harganya 5.000 won atau sekitar Rp75.000.
Itu juga kami jadi rada ragu untuk membeli atau tidak.
Jadi jalannya sementara untuk masker, kami menghubungi keluarga dan juga teman-teman kami di Indonesia.
Untuk apakah masih mungkin untuk mengirimnya ke Seoul.
Karena itu jalannya, karena di sini juga cukup terjadi kelangkaan masker.
Berarti salah satu kebutuhan yang sangat dibutuhkan atau barang yang sangat dibutuhkan saat ini adalah
Ketersediaan dari masker itu sendiri ya, Alvin ya.
Selain kondisi di tempat-tempat umum seperti pasar yang tadi Anda sebutkan atau pusat perbelanjaan begitu.
Kalau dampak dari COVID-19 ini terhadap kegiatan belajar mengajar, kemudian kondisi perkantoran.
Sejauh ini seperti apa, Alvin?
Dari pengalaman pribadi, misalnya saja awal semester ini.
Yang harusnya dimulai 1 Maret, akhirnya diputuskan untuk mundur hingga pertengahan Maret, tanggal 16 Maret.
Jadi itu memberikan waktu untuk mahasiswa yang baru datang dari luar negeri.
Baik mahasiswa asing maupun mahasiswa lokal yang misalnya baru pulang dari luar negeri untuk berwisata dan lain-lain.
Punya waktu kurang lebih 2 pekan sesuai masa inkubasi virus itu sendiri.
Sehingga ada waktu untuk melakukan karantina diri atau self quarantine bagi mahasiswa yang baru datang dari luar negeri.
Utamanya yang berasal dari daerah-daerah yang
Jumlah pengidap COVID-19-nya cukup besar.
Semisal Cina Daratan, Hong Kong, dan Macau.
Itu sudah diberitahukan jauh-jauh hari.
Dari kurang lebih statusnya saat masih jingga itu sudah dikirimkan ke email-email kami.
Selain itu juga dari pihak kampus, misalnya di kampus saya di SNU,
Sejak bulan lalu sudah diputuskan bahwa wisuda untuk semester terakhir ditiadakan.
Selain itu, orientasi mahasiswa baru juga untuk semester ini.
Sejauh ini ditunda atau dibatalkan.
Dan nanti akan dimulai lewat forum-forum yang lebih kecil dengan jumlah peserta yang jauh lebih sedikit.
Untuk mengurangi dampak risiko penyebaran COVID-19 yang lebih besar.
Baik, meskipun saat ini Anda berada di Seoul ya, Alvin,
Tapi apakah kemudian Anda memiliki informasi kondisi terkini begitu di Daegu dan juga Gyeongbuk ya?
Sebagai salah satu daerah yang memang salah dua daerah yang aksesnya memang ditutup oleh pemerintah Korea Selatan.
Terkait dengan adanya COVID-19 di sana begitu?
Sejauh informasi ini dari Kedutaan Besar Republik Indonesia di Seoul juga sangat kooperatif untuk memberikan arahannya.
Melalui media sosial dan lain-lain.
Dan dari KBRI juga sudah memberikan nomor kontak untuk mitra KBRI apabila ada yang membutuhkan masker dan lain-lain.
Dan ini kalau dari pantauan cukup awam saya.
Dari misalnya komentar-komentar yang muncul dari unggahan akun media sosial KBRI.
Rekan-rekan yang berada di Daegu.
Maupun di Gyeongbuk memang membutuhkan masker dalam jumlah banyak karena rekan-rekan yang di sana sedang kesulitan untuk mendapatkannya sejauh ini.
Karena masker itu saat ini sedang sangat esensial untuk teman-teman yang di sana menjalankan kehidupan kesehariannya.
Misalnya untuk bekerja ataupun untuk studi, karena tanpa masker akan sangat beresiko untuk pergi keluar dari rumah.
Baik. Kalau selain itu, Alvin sudah dapat informasi belum dari teman-teman yang berada di dua lokasi tersebut?
Apakah kemudian aktivitas mereka lebih
Dibatasi atau seperti apa sehari-harinya setelah ditetapkan kenaikan status dari jingga menjadi merah?
Untuk informasi itu sampai malam ini saya belum dapat konfirmasi lebih lanjut dari teman-teman di sana maupun dari grup percakapan yang ada.
Maupun dari media sosial.
Masih belum dapat saya konfirmasi hingga malam ini situasi sebenarnya yang ada di sana atau teman-teman di Daegu dan Gyeongbok yang mereka butuhkan saat ini.
Ini apa selain dari komentar-komentar yang ada di akun media sosial KBRI Seoul.
Baik, terakhir Alvin, apa kemudian upaya-upaya yang sejauh ini telah dilakukan oleh KBRI?
Yang ada di sana untuk membantu rekan-rekan yang berada di dua lokasi yang terisolasi tersebut.
Dan juga teman-teman yang ada di Korea Selatan secara umum.
Sejauh ini yang saya lihat lebih jauh adalah memperkuat jaringan.
Baik antar warga negara Indonesia yang ada di Korea, di berbagai kota yang benar-benar tersebar di Korea Selatan.
KBRI juga sudah menghimpun melalui mitra KBRI, jadi kalau ada yang membutuhkan masker.
Ini dari informasi yang saya terima, bisa mengontak ke mitra-mitra yang tersebar di kota-kota itu.
Dan nanti dari KBRI akan menyalurkan kepada mitra-mitra itu yang akan disalurkan kepada yang membutuhkan.
Tapi mungkin kalau bagi saya pribadi butuh dukungan juga dari teman-teman di tanah air.
Apalagi di sini juga kelangkaan.
Maskernya tentu ini bukan di antara warga negara Indonesia atau diaspora Indonesia saja yang membutuhkan.
Tapi kami juga dalam tanda kutip bersaing dengan warga lokal yang juga membutuhkan masker.
Kurang lebih itu situasi yang saya alami selama 2 hari kepulangan kembali di Seoul, Korea Selatan.
Ya, tapi sejauh ini berarti Alvin apakah sudah punya informasi untuk kondisi kesehatan dari warga negara Indonesia di Korea Selatan ini?
Seluruhnya apakah kemudian bebas dari virus corona atau seperti apa?
Ada komunikasi seperti itu dari pihak KBRI kah?
Sejauh ini sih dari informasi belum ada ya.
Cuman ini tentu bukan pernyataan resmi tentu saja.
Cuman dari informasi yang saya dapatkan dari teman-teman dan lain-lain, belum ada warga negara Indonesia yang terindikasi.
Bahkan hanya terindikasi terkena virus COVID-19 pun belum ada sejauh ini.
Baik yang di Seoul maupun di kota-kota lain, sejauh ini warga negara Indonesia belum ada yang terindikasi untuk jadi suspek COVID-19.
Baik, terima kasih banyak Alvin Kobulsyah yang
Sudah melaporkan langsung dari Seoul, Korea Selatan.